Panas. Berarti makasih ya Bapak taksi udah anterin Meli.
Hati-hati, Pak, di jalan, semoga dapat penumpang. Yo.
Aduh, panas banget sih.
Tumben banget Cindy.
Iya, soalnya tadi pagi tuh gue mager banget gitu.
Makanya gue minta jemput deh sama Megan.
Kayaknya gue harus ngomong sama dia.
Udah bangun.
Selamat pagi, Papa.
Papa masih marah sama mama?
Karena mama hukum Boy nggak boleh pakai motor selama sebulan.
Masih marah beneran?
Udah bagus, udah rapi.
Emangnya dengan kayak gitu papa pikir mama bakal batalin hukuman buat si Boy?
EMT. Nggak mau tahu.
Kamu masih inget dong?
Nggak boleh naik motor selama satu bulan.
Papa pergi kerja dulu ya, Boy.
Papa kenapa, Ma?
Ya, tadi malam kan mama sama papa agak dikit dikit ribut gitu.
Soalnya papa nggak setuju kalau mama hukum kamu 1 bulan nggak boleh naik motor.
kita berangkat dulu ma
Kamu ngambek juga sama mama?
Mama tahu deh kamu tuh anak paling baik sedunia.
Mama anterin aja ke sekolah.
Eh, nggak usah mah, nggak usah.
Boy jalan sendiri aja, Ma.
Mau naik taksi ya?
Terus kamu naik apa dong?
Kamu emangnya tahu naik angkot.
Bang, kamu tahu gimana caranya naik angkot?
Dari sini cuma naik sekali doang.
Oh gitu ya?
Boy berangkat dulu ya, Ma ya.
Larilah hai kudaku.
Mau berangkat sekolah?
Tuh motornya sudah siap.
Udah dilap ku Mang Diman.
Sudah dikinclongin, Den Boy.
Tinggal cabut.

Tapi hari ini Boy berangkat sekolah nggak pakai motor, Bi.
Soalnya dihukum sama mama.
Nggak boleh pakai motor selama sebulan.
Diman, si Aden anterin sama kamu ke sekolahan.
Kamu juga kan bisa naik motor.
Nanti Mang Diman kena hukum loh.
Eh, bae si Diman mah kena hukum juga gak apa-apa.
Nu penting mah Aden.
Udah atuh, Den.
Sampai depan aja.
Sampai ada naik angkot.
Ada maknya jalan kaki.
Udah gak apa-apa.
Boy jalan kaki aja gak apa-apa kok, Bi.
Mungkin ini ada hikmahnya juga buat Boy.
Emang kamu bener-bener anak nu soleh.
Nurut pisan ke orang tua.
Kamu tidak pernah mengelawan.
Ya sudah atuh, hati-hati ya.
Ini Tam, jangan lupa.

Jalan dulu ya, Bi ya.
Semoga kita kalau punya anak seperti Den Boy.

amir amir tersudih banget
Apa perlu kita bawa dia ke dokter?
Mas, gini, kalau orang lagi sakit kan susah banget tidurnya.
Jadi butuh tidur.
Mumpung lagi bisa tidur, tidur aja dulu, Mas.
Tapi kan kita harus ke kantor, sayang.
Gini Mas, menurut aku.
Kan Mas lebih penting di kantor.
Mas aja yang ke kantor. Kalau aku di rumah aja, aku jagain Reva.
Jadi kalau ada apa-apa sama Reva, aku bisa langsung hubungin sama Mas.
Maksud aku bukannya aku nggak penting di kantor, penting juga.
Cuman untuk saat ini jauh lebih penting Reva daripada kantor.
Ya udah kalau gitu, Mas siap-siap dulu ke kantor.
Ngerjain waktu lagi sakit ya.
Iya.
Pagi, Boy.
Tumben Boy naik angkot. Motornya ke mana?
Oh, motor ada di rumah.
Jalan, semoga dapat penumpang. Yo.
Aduh, panas banget sih.
Kok lu gak naik motor?
Tumben banget Cindy.
Iya, soalnya tadi pagi tuh gue mager banget gitu.